Mahkamah Konstitusi menolak uji materi pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum atau Pemilu.
Pasal 222 yang mengatur ambang batas pencalonan presiden digugat para pemohon karena dinilai tidak relevan dan diskriminatif.
Meski secara konstitusi pasal 222 dinyatakan sah, dua hakim konstitusi lain mengajukan dissenting opinion atau perbedaan pendapat.
Mahkamah Konstitusi yang diketuai oleh Hakim Konstitusi Arief Hidayat akhirnya menolak uji materi pasal 222 Undang-Undang Pemilu terkait ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold. Karena hukum sebagaimana dihadiri oleh pemohon hari Kamis tanggal 11 bulan Januari supaya.
Menolak permohonan pemohon untuk selain dan selebihnya.
Lima, memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.
Pasal 222 Undang-Undang Pemilu menyebutkan,
Dalam pertimbangannya, MK menilai presidensial threshold relevan dan memperkuat sistem presidensial.
meski pasal dua ratus dua puluh dua
222 dinyatakan sah oleh MK.
Dua orang hakim konstitusi, Suhartoyo dan Saldi Isra,
Mengajukan perbedaan pendapat atau dissenting opinion.
Potensial mengamputasi salah satu fungsi utama partai politik.
Yaitu menyediakan dan menyeleksi calon pemimpin masa depan.
Disadari atau tidak, dengan rejim presidensial threshold.
Masyarakat tidak memiliki kesempatan luas untuk mengetahui dan menilai calon-calon pemimpin bangsa.
Yang dihasilkan dari.
masyarakat tidak memiliki kesempatan luas untuk mengetahui dan menilai calon pemimpin bangsa
Dengan membuka kesempatan kepada semua partai politik peserta pemilu.
Mengajukan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Masyarakat dapat melihat ketersediaan calon pemimpin masa depan, pemimpin masa depan.
Selain itu, masyarakat juga disediakan pilihan yang beragam.
Untuk calon pemimpin tertinggi di jajaran eksekutif.
Gugatan uji materi terkait ambang batas pencalonan presiden ini.
Diajukan oleh enam pihak berbeda.
Di antaranya Partai Idaman, Partai Bulan Bintang,
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem.
Serta pakar komunikasi politik Effendi Ghazali.
Miladia Rahma, Jakarta.
Baik, langsung saja kami mengulasnya malam hari ini.
Dengan direktur dari Perludem saat ini.
Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini.
selamat malam pak presiden
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga Ferry Amsari dari Direktur Pusako.
Bang Ferry.
Mbak Titi, kemarin Anda sempat, saya sempat lihat ya salah satu pernyataan Anda di situ.
Sepertinya hakim, para hakim konstitusi seperti pengamat gitu.
Maksudnya seperti apa mungkin?
Bisa Anda jelaskan yang Anda juga hadir di sana.
Sebagai salah satu pemohon gugatan.
Iya, kan banyak yang mengatakan ini apa Perludem.
Ataupun teman-teman pemohon ini hanya karena terbawa emosi ya.
Karena permohonannya ditolak.
Lalu kemudian tidak jernih melihat bagaimana putusan itu diambil.
Tapi kami melihat begini.
Mahkamah Konstitusi itu kita hormati sebagai institusi peradilan.
Yang memiliki kewenangan untuk menguji undang-undang.
Dan kita tanpa keraguan mengakui itu.
Putusannya final dan mengikat.
Tetapi sebagai sebuah peradilan yang merupakan pengawal konstitusi.
Mestinya di dalam membuat putusan.
Basis yang mereka gunakan adalah konstitusi atau undang undang dasar.
Bagaimana mereka menggunakan batu uji konstitusi untuk menjamin bahwa proses pemilu kita berjalan dengan

Sesuai dengan nilai-nilai norma-norma yang ada di dalam konstitusi kita.
Tetapi sulit sekali bagi kami menemukan hubungan antara ketika MK mengatakan.
Ambang batas pencalonan presiden sebagai sesuatu yang konstitusional.
Dengan argumen yang dia tampilkan di dalam putusannya.
Jadi terlihat sekali bahwa MK seperti gamang ketika mengatakan itu konstitusional.
Walaupun ada 7 hakim yang.
Iya, walaupun ada 7 hakim.
Misalnya ada dua alasan utama Mahkamah Konstitusi.
Pertama dikaitkan dengan penguatan sistem presidensil.
Yang kedua adalah penyederhanaan partai.
Nah, yang pertama dikaitkan dengan sistem penguatan sistem presidensil.
Pengokohan penggunaan ambang batas pencalonan presiden atau presidensial threshold.
Sesungguhnya itu menunjukkan pelemahan presidensil itu sendiri.
Karena tergantung parlemen ya.
Karena tergantung parlemen.
Jelas bahwa presiden tidak tergantung parlemen.
Mandat yang kuat diperoleh dari rakyat yang membuat dia tidak boleh disandera oleh partai politik begitu.
Legitimasi dia diperoleh oleh rakyat gitu.
Nah, yang di sini ketika melegitimasi keberlakuan ambang batas pencalonan presiden.
Yang berasal dari kursi parlemen dan juga.
Tergantung parlemen ya.
Membuat memang jadi kita melegitimasi betul betul pelemahan justru.
Presidensial yang ingin kita perkuat.
Oke, argumen yang disampaikan oleh para hakim itu akhirnya terkesan bertolak belakang.
Bertolak belakang dengan apa yang dia.
Paling signifikan mengapa kami mengatakan bahwa hakim MK ini gamang adalah.
Dia berlogika ingin menguatkan sistem presidensial yang kita anut.
Bagaimana mungkin ingin menguatkan presiden yang terpilih dari pemilu 2019 misalnya.
Kalau rujukan kekuatan yang dirujuk adalah kekuatan.
Berarti kan yang punya akses untuk mencalonkan presiden hanya partai politik peserta pemilu 2014.
Padahal parpol peserta pemilu 2014 belum teruji di pemilu 2019.
Ada dua ujian mereka.
Pertama, mereka harus diverifikasi ulang sebagai peserta pemilu.
Bisa saja ada situasi mereka tidak lolos sebagai peserta pemilu.
Kita harus ingat konteks yang kita lihat.

Belum tentu misalnya partai yang pemilu sebelumnya lolos menjadi peserta pemilu.
Yang kedua, partai yang mengusung presiden bisa saja tidak lolos parliamentary threshold.
Tidak punya kursi di DPR.
Bagaimana menguatkan presidensial kalau kemudian partai pengusung presiden tidak punya kursi di DPR?
Jadi ada logika yang saling bertentangan, yang bertabrakan, yang membuat kita jangan.
Apalagi kemudian salah satu ahli politik yang Markus Metzner dari NU mengatakan.
Ini tidak
Lazim, aneh menggunakan threshold merujuk kekuatan masa lalu.
Threshold itu dalam sistem presidensial ada macam macam jenisnya.
Misalnya kalau mau mengusung presiden, partai harus koalisi gitu, maksimal misalnya koalisinya sekian persen.
Atau mengumpulkan sejumlah deposit uang.
Tetapi menggantungkan kekuatan threshold pada kekuatan pemilu masa lalu itu tidak relevan.
Tapi yang sering dijual begitu kan oleh para pembentuk undang-undang ya.
Bang Ferry ketika disebut ini konstitusional atau tidak.
Memang pada akhirnya MK sekarang ya, walaupun ada dua hakim yang dissenting opinion, memutuskan bahwa itu konstitusional threshold ini.
Alasan yang sering disampaikan oleh pembuat undang-undang ketika kita undang juga datang ke sini adalah memang itu adalah open legal policy.
Mungkin bisa Anda jelaskan tidak?
Itu kebijakan terbuka bagi pembuat undang-undang yang kemudian bisa menentukan threshold atau tidak ada threshold.
Jadi segala sesuatu yang ketika diambil.
Keputusan oleh Mahkamah Konstitusi.
Putusan MK itu harus berbasis kepada Undang Undang Dasar 1945.
Itu kita garis bawahi dulu ya.
Jadi tugas mereka menjaga konstitusi.
Nah, alat ukur perlindungan konstitusi itu ada di Undang Undang Dasar.
Nah, kalau kita rujuk pandangan para hakim soal open legal policy.
Cenderung banyak hakim sekarang menggunakan alasan itu untuk menghindar.
Hmm.
Dari menyelesaikan sebuah perkara.
Jadi ketika hakim MK menyatakan open legal policy.
Sebenarnya mereka tidak menyatakan ambang batas itu konstitusional atau tidak inkonstitusional.
Mereka tidak menyatakan itu.
Mereka hanya ingin menyerahkan permasalahan itu kepada DPR.
Sebagai pembuat undang-undang.
Nah, jadi soal ambang batas ini belum tentu ini tidak konstitusional atau konstitusional belum selesai.
Jadi bagaimana mengukur?
belum selesai ya
Jadi tidak boleh ada yang mengatakan bahwa ambang batas itu inkonstitusional atau konstitusional.
jadi putusan kemarin itu apa
Karena MK menyerahkan kepada pembuat undang-undang untuk mengatur.
Hasilnya open legal policy itu?
Tapi untuk soal ini apakah ini konstitusional atau tidak belum diselesaikan.
Karena mereka menyerahkan kepada pembuat undang-undang.
Kita break di situ dulu ya. Kita
Kita tahan dulu di situ.
Ini penting sekali nih.
ini penting sekali di garis bawah ya
Jadi putusan MK kemarin itu belum menyatakan bahwa threshold itu konstitusional atau inkonstitusional.
Menurut saya MK lari dari masalah ya.
MK itu kan diminta oleh para pemohon.
Ambang batas ini konstitusional atau tidak konstitusional.
MK mengatakan ini bukan soal inkonstitusional atau tidak.
Ini ruang kewenangan bagi pembuat undang-undang.
Jadi melarikan diri.
Nah, sekarang pertanyaan Mas Indra itu soal open legal policy. Ya.
Dari mana kita tahu bahwa suatu masalah itu open legal policy?
dari konstitusi itu sendiri

dari konstitusi itu sendiri
dari konstitusi itu sendiri
dari konstitusi itu sendiri
dari konstitusi itu sendiri
dari konstitusi itu sendiri
dari konstitusi itu sendiri
Dalam pasal-pasal undang-undang konstitusi itu ada beberapa pasal ya.
Yang menyatakan bahwa sesuatu masalah adalah open legal policy.
Misalnya bunyinya adalah syarat menjadi presiden diatur lebih lanjut di dalam undang-undang.
Pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar.
Diserahkan kepada pembuat undang-undang.
Boleh diulangi lagi biar clear nih.
Karena ini undang-undang kan tidak mudah semua mencerna ya.
contoh open legal policy yang benar apa
Contohnya adalah pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar 1945.
Bahwa syarat menjadi presiden.
Warga negara Indonesia, usia 40 tahun.
Tidak pernah berkhianat kepada Dalam.
Dasar syarat menjadi presiden diserahkan kepada undang-undang.
Diatur lebih lanjut dalam undang-undang.
Jadi ada di dalam, ada dengan undang-undang segala macam.
Nah, soal ambang batas itu clear di dalam pasal 6A ayat 2.
Ini beda nih.
16 ayat 2.
Seperti apa bunyi 6A? Kita tahan dulu.
Kita akan bacakan lebih lengkapnya dari infografis nanti.
Biar lebih jelas kita semua melihat persoalan ini.
Prime News masih akan segera kembali. Saya ingin highlight sedikit tadi dari penjelasan Ferry Amsari juga yang menjadi saksi ahli juga ya, keterangan, memberikan keterangan ahli ya, bahwa sampai sekarang ini sebenarnya dalam keputusan MK tidak disebutkan soal ini.
Contohnya tadi mungkin boleh dilanjutkan tadi.
Kalau yang dimaksud open legal policy atau diserahkan pada pembuat undang-undang.
Kebijakan pembuat undang-undang itu yang seperti apa?
Kalau dibaca undang undang pemilu dan Undang Undang Dasar 19.
Yang mengatakan bahwa syarat menjadi presiden diatur lebih lanjut dalam undang-undang.
Itu bisa dibaca di dalam pasal 169 sampai 170.
Itu nyambung ya?
Soal syarat menjadi seseorang bisa dinyatakan sebagai presiden.
Dia harus warga negara Indonesia, sehat jasmani dan rohani.
Karena memang di undang-undang dasarnya disebutkan agar itu dijelaskan lebih jelas di dalam undang-undang.
Oleh pembuat undang-undang DPR.
Dan pembuat undang-undang sudah membuatkan itu.
itu nyambung kalau yang itu ya
Itu tepat open legal policy.
Nah, soal pencalonan.
Syarat mengajukan calon presiden dan wakil presiden.
Di dalam pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar.
Sama sekali tidak ada penyerahan atau delegasi oleh konstitusi kepada pembuat undang-undang.
Jadi bukan open legal policy.
Karena semua diatur dengan clear di dalam konstitusi.
Bahwa usul pencalonan presiden dan wakil presiden diajukan oleh partai atau gabungan partai politik.
Selesai urusan di sana.
Kita lihat ininya ya.
Penjelasannya lebih jelas dalam infografis berikut ini.
Di dalam ini.
Lebih jelas lagi agar bisa kita baca sama-sama.
Mungkin langsung bisa dilihat secara lebih luas lagi dalam.
Ya, ini dia.
Sebelah kiri layar ini adalah Undang-Undang Dasar 45 ya. Ya.
Sementara sebelah kanan adalah pasal 222 yang di undang-undang pemilu ini ya.
Ini yang oleh para anggota DPR.
Komisi 2 terutama.
Pansus RUU Pemilu saat itu.
Menyatakan bahwa ini open legal policy.
Di undang-undang dasarnya menurut Anda tidak open legal policy?
Karena tidak ada delegasi open legal policy di pasal 6 ayat 2 itu.
Kita baca dulu.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden diusulkan oleh partai politik atau gabungan partai politik peserta pemilihan umum sebelum pelaksanaan pemilihan umum.
Sebelum pelaksanaan pemilihan umum.
Artinya sebelum proses.
Partai politik.
Gabungan partai politik.
Gabungan.
Mereka mengajukan pasangan calon itu.
Sedangkan di pasal 22 kan jelas tuh.
Ada 20%.
Ada 25%.
Dan hasil pemilu sebelumnya.
Ini kan jauh sekali dari bunyi pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar 1945.
Pertanyaan besarnya, ke mana hakim konstitusi merujuk konstitusionalitas?
konstitusi yang mana yang diujuk gitu ya
Institusi yang mana?
Jadi sebenarnya pasal 22 yang ada di kanan.
Ini bertentangan sebenarnya dengan
undang undang dasar yang ada di sebelahnya
Kalau dibaca kalimat per kalimat jauh sekali bedanya.
Begitu kemudian ditambahkan syarat partai atau gabungan partai itu harus memiliki 20%.
Dari jumlah kursi di DPR.
Dan 25% suara sah nasional.
Itu berubah kondisi yang diinginkan konstitusi.
Karena partai yang dibolehkan oleh konstitusi tiba-tiba menjadi tidak boleh.
Gara-gara aturan ini.
Hak hak yang kemudian diserahkan oleh konstitusi kepada warga negara dan partai.
Tiba-tiba berganti menjadi pelarangan ya.
Ini yang kemudian kita anggap sebenarnya bertentangan dengan konstitusi.
Sebenarnya kemarin ketika Anda hadir begitu ya Mbak Titi sebagai pemohon juga ya begitu ya.
Anda melihatnya sebenarnya kajian kajian konstitusi ini menjadi sorotan atau perdebatan.
Karena saya ingin tahu argumennya.
Saya tidak ikut hadir di sana kan.
Saya ingin tahu argumennya sampai kenapa.
Karena kalau menurut saya.
Dengan melihat perbandingan pasal ini saja memang.
Saya bukan ahli hukum tata negara ya.
Kalau saya melihat itu sangat berbeda.
Ada pemenggalan ketika pasal 6A ayat 2 bicara diusulkan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Peserta pemilihan umum.
Sebelum pelaksanaan pemilihan umum.
Pelaksanaan pemilihan umum ini pernah ditafsirkan oleh MK sebagai sebelum pelaksanaan hari pemungutan suara.
Jadi kan konstruksi norma di dalam undang-undang.
Dasar adalah partai politik atau gabungan partai politik peserta pemilihan umum.
Nah, dalam konteks pemilihan umum serentak kan peserta pemilu DPR adalah juga bersamaan tahapannya dengan pemilihan umum presiden.
Makanya kemudian kalau mengusulkan presiden.
Peserta pemilu DPR lah yang mengusulkan.
Karena partai politik kan.
Partai politik peserta pemilihan umum.
Di dalam konteks pemilu serentak itu yang kami mohonkan.
Kami tidak bicara.
Preferensi lainnya.
Yang kami fokuskan adalah bagaimana kita konsisten melaksanakan pasal 6A ayat 2.
Itu menjadi pembahasan nggak sih pasalnya?
Kan dibandingkan tadi kan jelas ya.
Itu sebenarnya dari keterangan ahli Anda kan ya, Bang Ferry ya.
Itu saat saat disampaikan, dijejerkan begitu kan.
Orang awam seperti saya misalnya tidak mengetahui hukum tata negara aja sudah tahu itu beda.
Saat dipaparkan, dijajarkan juga begitu di Mahkamah Konstitusi.
Itu menjadi pembahasan tidak sih sebenarnya?
Di dalam putusan MK pembahasan tentang pasal 6A ayat 2 ini tidak banyak dielaborasi.
Nah, itu jadi pertanyaan kita.
Makanya kemarin ketika pembacaan putusan saya menyampaikan ini Mahkamah Konstitusi seperti pengamat politik.
Karena misalnya dia mengutip kata-kata, kita tidak menghendaki presidensialisme rasa parlementer.
Mengapa mereka melegalisasi ambang batas?
Itu sebenarnya legalisasi atas presidensialisme.
Calon presiden tersandera oleh partai-partai politik parlemen.
Kalau ingin memurnikan presidensial yang kita anut.
Serahkan bahwa partai politik peserta pemilu boleh mencalonkan presiden.
Tapi Mas Indra, yang paling tidak bisa dipahami dari logika MK yang ingin mengatakan penguatan presidensialisme dan penyederhanaan partai.
Adalah karena dia merujuk hasil pemilu sebelumnya.
Kan kalau kita bisa baca pasal 222 ini, 2
Itu malah inkonstitusional harusnya ya?
Bukan hanya inkonstitusional.
Irasional dan sama sekali sulit dicari argumennya.
Di seluruh dunia tidak ada bicara.
Kalau merujuk ke peserta pemilu sebelumnya.
Dia belum tentu bisa lolos jadi peserta pemilu yang sekarang.
Belum tentu lolos bisa punya kursi di DPR.
Kalau MK takut betul presiden itu tidak didukung parlemen.
Bisa sangat mungkin dengan pemberlakuan ini.
Partai yang mengusung presiden karena hasil pemilu 2014 suaranya bagus.
Justru turun drastis suaranya pada pemilu yang sedang berlangsung.
Presiden yang karena kita kan nggak bisa punya pilihan.
Karena yang bisa mengusung hanya itu-itu saja.
Kalau kata teman-teman ini dampak langsung dari ambang batas adalah L4.
Karena cuma dia yang bisa maju.
Pemilih tidak punya pilihan.
Dia terpilih, tapi partainya tidak terpilih.
Semua itu ketika MK diminta untuk mengkaji itu sesuai dengan undang undang dasar.
atau tidak sesuai dengan undang undang dasar
Malah dia mengalihkan itu.
Ya walaupun itu salah ya.
Yang dia lihat itu adalah makro politiknya.
Bukan tugasnya MK.
Yang melindungi konstitusi ya. Iya.
Jadi dia bicaranya melebar.
Nah, ini Anda rasakan seperti itu di suasana di MK-nya?
Ya, saya pikir ketika kita menjelaskan misalnya perbandingan antara dua pasal itu.
Pasal di konstitusi dan pasal di undang undang pemilu.
Hakim MK sama sekali tidak mencoba mengelaborasi di dalam persidangan.
Bahkan kemudian melarikan ke hal-hal yang menurut saya tidak penting.
Misalnya logika soal bahwa ini berupaya untuk menyederhanakan partai.
Penyederhanaan partai tidak dilakukan dalam konteks.
Ambang batasnya bisa di parlemen.
Untuk ikut pemilu jadi susah.
Untuk kemudian mengisi kursi di parlemen menjadi susah.
Itu yang kemudian bisa menyederhanakan partai.
Padahal ini kan untuk mengajukan satu orang ya.
Satu dua orang dengan presiden dan wakil presidennya.
Apa hubungannya dengan penyederhanaan partai?
Nah, itu yang menurut kita mencoba lari dari fakta bahwa pasal-pasal konstitusi sudah jelas mengaturnya.
Lalu kemudian membahasnya menjadi teori politik.
Menurut saya mereka bukan lagi menjadi pelindung konstitusi.
Dan sepertinya Pak Ferry, mereka bicaranya itu sangat mereferensi situasi sekarang gitu.
Padahal kan hakim MK berpikir jauh ke depan ya.
Hakim MK karena dia panutannya konstitusi.
Karena konstitusi dipakai untuk puluhan waktu yang akan datang.
Mestinya menggunakan cara pandang yang jauh ke depan.
Itu sebabnya mereka disebut negarawan ya.
Nah, kalau kemudian merujuk kepada pemilu sebelumnya yang tidak ada referensinya di dunia mana pun.
Ini kan menjadi semakin aneh ya.
Bagaimana mungkin kemudian fakta di 2014 menentukan kondisi pelaksanaan pemilu di 2019.
Tidak ada referensinya.
Dan itu cara-cara yang dibuat-buat ya untuk seolah-olah sesuai dengan konstitusi.
Tetapi pasti ini soal bicara politik kekinian.
Nah, menurut saya politik kekinian ini yang menjadi sangat kuat.
Kalau bicara teori politik yang berkaitan dengan hukum tata negara.
Terutama hukum pemilu.
Cara cara seperti ini hanya untuk melapangkan jalan seseorang.
Dan itu tidak fair dalam kompetisi penyelenggaraan pemilu.
Disampaikan begitu argumen ketika Mbak Titi menceritakan yang disampaikan argumen dari MK itu.
Adalah soal penyederhanaan partai, penguatan presidensil.
Ini kok saya ingat jadi mirip-mirip yang pernah disampaikan juga oleh Presiden Jokowi begitu.
Bahwa memang harus pendanaan dan penguatan presidensil dan sebagainya.
Mungkin ini konteks politik kekiniannya yang kemudian nyambung.
Itu kita seolah olah melimitasi pada konteks sekarang.
Padahal bicara soal apa yang kami mohonkan ini, kami tidak melihat sekarang.
Kami melihat Indonesia sebagai bangunan besar yang harus kita jaga.
Dan yang kedua, Mas Indra, menjadi catatan kami.
Karena misalnya MK, mengapa kami menyebut MK gamang?
Karena beberapa argumen itu tumpang tindih.
Contoh misalnya salah merujuk penggunaan undang-undang.
Lalu kemudian definisi dia soal diskriminasi antara satu putusan dengan putusan lain yang berbeda.
Ini kan menunjukkan ketergesaan untuk meyakinkan sesuatu dengan yang sebenarnya dia sendiri tidak yakin.
Semoga kekecewaan ini nanti tidak oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Tidak dikaitkan dengan pertanyaan-pertanyaan apakah Dewan Etik MK bekerja terkait dengan pemilihan ketua MK beberapa saat lalu yang sangat pro kontra ataupun kontroversial.
Itu semoga tidak dikaitkan seperti itu begitu ya.
Tapi saya ucapkan terima kasih atas ulasannya malam hari ini, Mbak Titi.
Terima kasih juga Pak Ferry Amsari telah bergabung bersama kami malam ini di Prime News.
Dan rangkuman Prime News malam ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.